Jalan tol Bogor Ciawi Sukabumi belum dapat dilalui sehingga saat ini akibat longsor susulan yang masih terus terjadi hingga menghambat proses evakuasi dan perbaikan.
Dari pantauan visual udara, sejumlah alat berat sudah diturunkan untuk mengevakuasi material longsor.
Namun, minibus yang masuk ke jurang akibat longsor belum dapat dievakuasi karena masih terdapat longsor susulan.
Saat ini Jalan Bogor Ciawi Sukabumi belum dapat dilintasi kendaraan akibat longsor di kilometer 60.
Hingga saat ini Tol Bogor Ciawi Sukabumi belum bisa dilintasi kendaraan karena perbaikan tol belum dapat dijalankan.
Longsor susulan masih terjadi sehingga luas longsoran terus bertambah.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan perbaikan jalan tol Bogor Ciawi Sukabumi akan dilakukan.
Menegaskan sudah mempersiapkan sejumlah jalur alternatif yang bisa dilalui pemudik selama masa arus mudik Lebaran kali ini.